Simbok bantuin ya.
Enggak, aku sendiri aja.
Ibu gak percaya sama aku?
Aku cuma naik kasur doang.
Mbok ngapain sih masih di sini?
Mpok keluar aja ya.
Aku mau istirahat.
Mbok tahu, Non.
Kalau Non baru bad mood.
Kan gue udah bilang, Man.
Wulan, Wulan, ya ampun. Eh, Roman, udah deh, mendingan lo jangan terlalu banyak berharap deh, Roman.
Karena lo percuma mau dansa sama si Wulandari tuh gak bakalan bisa.
Yang ada lo tuh bukan dansa tapi ngesot.
Manusia yang ngesot tuh itu.
Karena gue yang sekarang bukan bidadari.
Gue yang sekarang gak lebih dari cewek cacat.
Dari tadi WA gue gak dibales.
Gak aktif lagi.
Apa Wulan bener-bener gak mau ke sini ya?
yang ini mau hujan
yang ini rebah rumah
Jadi kapan kamu mulai pacaran sama Sam?
Biar kita bisa minta bapaknya untuk melanjutkan proyeknya lagi di perusahaan Bapak.
Udahlah Karin, gak usah mikir apa-apa kamu.
Kalau kamu gak suka sama Sam, kamu bisa kan pura-pura suka.
Begitu bapaknya sudah tanda tangan proyeknya itu, kamu tinggal putusin dia.
Kamu ngerti kan?
Wulannya sekolah nggak hari ini, Mbok?
Boro-boro non Wulan sekolah, Den.
Dibukain pintunya aja kagak.
Kan Simbok ketok-ketok nggak mau buka.
Semuanya ketok-ketok nggak mau buka.
Pokoknya no open open.
Nggak bisa berbuat apa-apa.
Gak mau ya.

Kemarin kenapa nggak datang?
Lo tau gak? Gue tuh.
Sekarang tuh gue.
Aduh, meriang gue bersin-bersin.
Dipanggil majikan tuh.
Itu majikan lu tuh manggil.
Gua rasa sih berantem kayaknya.
Nah, mereka memang kebiasaan sih.
Saya sama si Karin mah.